Gara-gara terjaring razia penegakan disiplin protokol kesehatan.
Seorang ibu di Jambi menangis memohon maaf agar tidak dikenakan sanksi.
Lantaran tidak memakai masker.
Namun petugas tetap tegas dan memberikan sanksi bagi pelanggar.
Untuk mengucapkan teks Pancasila.
Pancasila. 1. Ketuhanan Yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 2. 3. Kesatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah.

tiga kesatuan indonesia

Sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Ironisnya saat razia, banyak pengendara nekat lebih memilih putar arah.
Daripada mematuhi protokol kesehatan.
Puluhan pelanggar pun berhasil ditertibkan.
Selama melaksanakan giat, sebanyak 25 pelanggaran yang kami temukan di lapangan.
Langsung kami data, kami catat nomornya, langsung kami input ke data sistem.
Ada berapa orang, ada satu orang yang kedapatan.
Sudah dua kali melanggar.